Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afini fi badanina, Allahumma afini.
Fi sam'ina, Allahumma ini fi basarina. La ilaha illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Tawakkaltu ala Allah la haula.
Kalau hanya menangis, semua orang juga bisa. Berdebah. Ternyata perempuan ini masih hidup.
Bangun. Kakanda. Aku akan menyalurkan hawa murniku untuk menolongmu, Kakanda. Bismillahirrahmanirrahim. Menyalurkan.
Biar aku juga menyalurkan hawa murniku untuk Kanda Prabu. Iya, Rai, kita akan menyalurkannya bersama.
hai tahulah tidak tahu hubungi satu orang hatikut kita
Luka dalam Rai.
Tidak akan mampu mengatasinya.
Kanda, bertahanlah Kanda.
Apa yang terjadi dengan Ayahanda Prabu?
Aku katakan kepada kalian.
Luka dalam Rai Prabu Siliwangi.
Sangat begitu parah.
Untuk hidup kembali.
Paman Amuk Marugul.
Apa maksud paman?
Apa maksud paman bicara seperti itu?
Sekarang kalian semua harus belajar ikhlas.
Karena kematian sebentar lagi akan mendekati ayahanda kalian.
Tidak, Paman.
Tega sekali Paman berkata seperti itu kepada Ayahanda Prabu.
Aku bicara apa adanya.
Pasti ada sesuatu yang bisa kita lakukan untuk menyembuhkan ayahanda.
Mari kita salurkan hawa murni kita untuk menyembuhkan ayahanda.
Kalian membuat hawa murni.
Karena itu hanya membuang-buang waktu kalian.

Membantu Kanda Prabu Siliwangi.
Ucapan Raka itu sungguh tidak ada gunanya.
Yang Kanda Prabu butuhkan.
Pertolongan dari kamu.
aduh mas testu

Hanya ingin memberitahu kepada mereka.
Kalau Rai Prabu Siliwangi.
Hentikan, Raka, hentikan!
Tidak seharusnya di saat seperti ini kita malah bertengkar.
Raden, Raden Kian Santang, Bunda mohon, selamatkanlah Ayahanda Prabu.
Bunda tidak mau kehilangan Ayahanda Prabu.
Putraku Kian Santang, Bunda mohon lakukan sesuatu.
Tolonglah ayahandamu, Nak.
Kami semua memang tidak ingin untuk kehilangan Ayahanda Prabu.
Kami semua akan mencari cara untuk menyelamatkan Ayahanda Prabu.
Semoga Allah menolong Ayahanda Prabu.
Amin ya rabbal alamin.
amin ya rukh alamin
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
amin ya rukh alamin
Aku.
Aku
amin ya rukh alamin
Kau
Sini.
amin ya rukh alamin
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
hal
Alhamdulillahirabbil alamin.
Apa ini kakek guru?
Raden sekarang ada di Padepokan bersama kakek Raden.
Kita membawa Ayahanda Prabu.
Ke padepokan kakek guru.
Kalau begitu, sekarang kita bawa ayahanda.
Padepokan Syekh Hasanuddin.